Saudara, Partai Gerindra tengah menyiapkan beberapa nama untuk masuk dalam bursa kandidat calon Bupati Sleman, Jawa Tengah 2024 mendatang.
Salah satu yang dilirik adalah mantu Presiden Jokowi, yakni istri Kaesang Pangarep Erina Gudono.
DPC Partai Gerindra Sleman saat ini sedang menggodok beberapa nama yang berpeluang diusung saat pilkada.
Ketua DPC Gerindra Sleman, HR Sukaptana menyebut wacana mengusung istri Kaesang merupakan usulan internal partai.
Saya utamakan putra daerah lah.
Salah satu putra daerah ini kami yang kami lirik kan Mbak Erina Gudono ya.
Istilahnya kami memang mencari kader-kader muda atau calon yang muda untuk dipromosikan ke masyarakat lewat Partai Gerindra untuk menjelang pilkada ini.
Salah satunya Mbak Erina dan masih banyak.
Calon-calon yang lain yang dari internal.